Mudik di tengah pandemi kembali dilarang pemerintah.
Di Jawa Timur, pemerintah setempat bahkan melarang warganya mudik lokal pada 6 hingga 17 Mei.
Yang diperbolehkan adalah perjalanan dengan alasan penting.
Seperti perjalanan dinas, perjalanan menyangkut pergerakan ekonomi.
Kondisi darurat kesehatan, dan urusan logistik.
Para pelaku perjalanan pun harus menyertakan surat tugas.
Mudik lokal dikhawatirkan akan didefinisikan sebagai atau diasumsikan sebagai dibolehkannya kegiatan yang justru berpotensi melanggar protokol kesehatan.
Inilah yang kita hindari.
Persisnya bagaimana tentunya kita akan pastikan sebelum tanggal tersebut.
Sudah ada hal-hal yang bersifat lebih spesifik mengenai pengaturan ini.
Untuk mengantisipasi warga yang akan mudik.
Petugas gabungan akan menggelar operasi ketupat.
Di puluhan titik perbatasan di tiap kabupaten kota Jawa Timur.
Kendaraan yang bertujuan mudik akan diminta untuk putar balik.
Di Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan menyatakan.
Masih menunggu arahan pemerintah pusat terkait pengaturan larangan mudik Lebaran 2022.
Termasuk pemberlakuan SIKM.
Anies menilai kebijakan pengaturan mudik perlu koordinasi lebih lanjut.
Agar kebijakan yang diterapkan betul.
Betul-betul efektif menekan jumlah warga yang melakukan perjalanan mudik.
Mengenai pengaturan mudik itu akan terintegrasi.
Karena tidak bisa diatur hanya per wilayah saja.
Harus terintegrasi secara nasional.
Karena itu kita terus berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Larangan mudik pada 6 hingga 17 Mei mendatang.
Membuat sejumlah warga dari Jabodetabek melakukan mudik lebih awal pada Senin malam.
Alasannya untuk menghindari penyekatan.
Katanya kan tanggal 6 Mei depan nggak boleh mudik.
Jadi kita mudiknya lebih awal.
Emang sekarang ini dari mana mau ke mana ini?
Dari Bogor ke Indramayu.
Ya kalau untuk sekarang mah ya aman-aman aja.
Arus mudik lebih awal diperkirakan terjadi pada Ramadan tahun ini.
Melarang mudik mulai tanggal 6 Mei hingga 17 Mei mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.